Kalian antum pada wudhu sebentar lagi sholat asar berjamaah.
Ingat ya, Allah tidak akan menerima sholat di antara kamu.
Sampai dia berwudu.
Itu adalah hadis riwayat Bukhari, Muslim, Abu Daud, dan Tarmizi.
Bok, kasih tahu cara wudhunya.
Enggak. Ya, jadi ini kerja paksa nih, pesantren pakai kerja paksa.
Emang jadi penjajahan apa?
Eh, dengerin ya.
Nih, ane kasih tahu lagi nih.
Ini adalah tempat wudhu.
Tempat wudhu itu adalah tempat untuk mensucikan diri.
Nih, kalau ente ngebersihin tempat wudhu ini.
Itu sebagian dari ibadah.
Bukannya kerja paksa.
Dan pastinya ada imbalannya.
Yaitu pahala dan barokah.
Gara-gara kamu nih saya jatuh dari pohon.
Mana baju pangki saya belum dicuci lagi.
Ang, kalau masalah baju tenang, Ang.
Gue bawa baju banyak.
Bagus-bagus dan bermerek.
Mau pakai baju yang mana?
pake yang ini
Bukan masalah bagus dan merek, Tom.
Baju mah yang nyaman kita pakai.
Dan saya mah nyaman banget sama baju punk saya teh.
Berasa merdeka saya mah.
Ane cuma kasih tahu sama antum.
Kalau antum masih mau pakai baju funky kayak begitu.
Antum kagak akan pernah jadi orang soleh.
Ngepang-ngepang juga saya mah soleh dari dulu juga.
Soleh dari mana Soleh?
baju berandalan begini antum
Baju berandalan begini antum bilang soleh.
Saya mah anak soleh.
Orang Medan. Ibu saya Siti Soleha orang Sunda.
Saya lahir juga di Desa Cikunyit.
Kamu masih ngeraguin kesolehan saya?
Udah ya, cukup ya.
Jadi antum kagak perlu ngomong panjang lebar.
Bererot-rerot begitu ya.
Saya nggak mau diatur-atur.
Saya mah gak mau diperintah.
Saya mah gak mau.
Lo bantuin kita-kita aja.
Kita kerja bareng sini.
Kalian kenapa sih?
Masih mau disuruh-suruh sama orang yang kagak soleh begini?
Supaya ente tahu aja ya.
Ane itu ditunjuk sama ustadz.
Sebagai ketua piket harian.
Kalau ente nolak perintah ane.
Sama aja ente nolak perintahnya Ustadz.
Supaya ente tahu juga ya.
Kalaupun saya bantuin mereka.
Bukan karena saya takut sama kamu.
Bukan takut sama kamu.
Bukan takut sama ustadz.
Tapi saya bantuin mereka karena saya setia kawan sama mereka.
Pasang kuping lo berdua.
Videonya has.
Lagian Om Ovi kenapa sih ketakutan kayak gitu?
Mendingan Om Ovi tenang dulu.
Kita duduk di atas.
Ada orang nggak tuh?
Ada orang nggak?
Kenapa nggak dilanjutin, Om, doanya?
Kita baca bareng-bareng ya, Om.
Yaudah coba dong, Om.
Om kagak bisa bahasa Arab semua.
Nggak usah aja deh.
Udah Om, Om coba dulu aja, nggak apa-apa kok.
Nanti aku benerin, Om.
Gimana tuh tadi?
Om pengen ngaji, pengen bisa ngaji, pengen tobat.
Musa bukan ustadz, Om.
Musa juga masih belajar.
Kalau mau belajar ngaji ya sama Pak Ustadz.
Udah, Om belajarnya sama Musa aja deh.
Biar Om kalau dilihat sama ustadz ustadz tuh Om udah bisa.
Sama santri-santri kan Om juga malu.
Om, kalau belajar ngaji bukan untuk dilihat orang, Om. Jangan cuci muka doang, sama cuci kaki. Sekalian antum pada wudhu.
Jamaah, ingat ya, Allah tidak akan.
Kamu sampai dia berwudu. Itu adalah hadis riwayat Bukhari Muslim.
Muslim, Abu Daud, dan Tarmizi. Sohih? Sohih.
Bok, kasih tahu cara wudhunya.
Dulu bawel. Semua orang juga tahu di mana-mana.
Sebelum sholat kudu wudhu, masa tidur.
Ente semua itu tadi salah ya, salah.
Bob, kasih tahu caranya yang benar bagaimana. Oke, Bang.
Satu, nih, yang pertama, ya, membasuh kedua telapak tangan sebanyak 3 kali.
Sambil mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Dua, membersihkan mulut dan lubang hidung sebanyak 3 kali masing-masing.
Ketiga. Nah, yang ketiga, membasuh muka sebanyak 3 kali.
Sambil membaca doa niat berwudu.
Nawaitu udu'a lirrafil hadasil asgori fardhu lillahi ta'ala. Apa artinya, Gabuk?
Saya doa niat berwudu untuk membersihkan hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala.
Syukran, syukran.
Murid ana satir ya. Antum.
Juga wudhu. Kalau antum kagak bisa.
Antum. Ya, benar. Gak usah maksa-maksa orang. Gak usah ngajar-ngajar orang wudhu. Ya terserah antum.
Sanksi yang berat. Aduin aja. Saya nggak takut. Nanti kita lihat.
Ustadz Sepuh nyalahin saya atau kamu?
Eh, gue ikut banget.
Antum lanjutin wudhu.
Jangan antum tiru sohib-sohib antum yang rusak.
Caranya yang benar kayak tadi.
Ya maafin sayap-sayap aneh yang rusak tadi ya.
Abang santri senior.
Sekalian mumpung ane lagi sendiri ya.
Tolong ajarin ane wudhu yang bener, abang santri senior.
Memang sudah sewajarnya junior belajar sama santri senior.
Afwan, antum lihat ana.
Kok nggak ada airnya?
Hah? Manfaat? Manfaat.
Bang, izinin aneh doa dulu ya.
Siapa tahu Ana bisa nunjukin sesuatu.
Ya Allah ya Tuhanku.
Tunjukkanlah kepada hamba-hambamu yang sombong-sombong ini.
Jauh lebih baik daripada mereka.